Lagi-lagi kasus penganiayaan seorang anak membuka kotak Pandora.
Kasus lainnya yang melibatkan ayahnya, yaitu AKBP Achiruddin Hasibuan.
Tidak tanggung, dua kasus pidana menyeret perwira menengah polisi.
Dugaan gratifikasi dan juga pencucian uang.
Kita akan bahas lebih dalam bersama dengan pakar hukum TPPU Yenti Garnasih.
Selamat malam, Mbak Yenti.
Selamat malam. Selamat malam, Mbak Caca.
Mbak Yenti, kasus dugaan TPPU ini sudah naik ke tingkat penyidikan di Polda Sumatera Utara.
Itu artinya sebenarnya Polda Sumatera Utara sudah memiliki dua alat bukti yang cukup.
Benarkah demikian dan mengapa dua alat bukti yang cukup itu belum cukup untuk menetapkan tersangka?
Karena kan belum ada tersangkanya, Mbak Yenti.
Iya, kan awalnya kan dilihat ya, dua alat bukti yang cukup.
Untuk menentukan bahwa telah terjadi peristiwa pidananya.
Dan kemudian nanti ditentukan tersangkanya setelah itu.
Tapi sebetulnya itu hanya nunggu waktu saja.
Karena peristiwa pidananya sudah ada.
Saya kira ini kan berangkatnya masuknya justru ada kecurigaan terhadap seseorang ya.
Tetap seseorang yang sudah banyak kok data yang masuk ya.
Jadi sebetulnya ya otomatis sudah ada tersangkanya seharusnya begitu.
Karena ini bukan Polda itu.
Menemukan peristiwanya bukan.
Ini kan justru Polda itu karena ada penganiayaan ya, atau apa pun itulah namanya anak terhadap temannya itu.
Kemudian dilihat profil AKBP ini.
Dan kemudian dilakukan satu pendalaman ya.
Pendalaman, penyelidikan, dan kemudian ada penyidikan.
Untuk menemukan peristiwanya.
Ya itulah peristiwa.
Ini kan berkaitan dengan tersangka ini.
Mestinya seperti itu.
Justru yang kita ingin tahu adalah.
Bahwa seperti ini ya.
Dugaan indikasi kejahatan yang dilakukan.
Oleh AKBP Akhirudin ini.
Adalah kejahatan yang berkaitan dengan gratifikasi.
Berkaitan karena ada PPATK.
Kemudian ada LHKPN.
Itu pasti berkaitan dengan kejahatan ekonomi.
Dan ini sudah lama kan.
Kejadiannya karena dari PPATK.
Kita yang harus bertanya kepada Polda itu nantinya adalah.
Apakah peristiwa yang didalami ini.
Memang sesuai dengan aturan yang ada.
Yaitu langsung digabungkan dengan tindak pidana pencucian uang.
Karena apa?
Karena kejahatan asalnya yang di dalam.
Yang disidik ini.
Terjadinya sudah sekian lama.
Hasil dari kejahatan itu sudah mengalir.
Maka muncullah yang namanya.
Jadi kita harapkan ini.
Langsung dua kejahatan sekaligus dalam satu berkas.
Pidana awalnya adalah gratifikasi.
Dilanjutkan ke TPPU.
TPPU ini tidak bisa berdiri sendiri ya?
TPPU itu kan ada.
Karena adanya hasil kejahatan asal.
Kan gitu ya.
Dari kronologis perbuatan.
Ada kejahatan asal.
Dalam hal ini adalah korupsi.
Kan gratifikasi itu korupsi.
Kemudian dari hasil korupsi ini diapakan?
Kapan terjadinya korupsi ini?
Kan sudah ada itu.
Dan setelah itu uangnya untuk apa?
Adakah kaitannya dengan kos-kosan, hotelnya?
Kemudian mobil-mobil itu.
Kemudian profil yang tidak sesuai dengan.
Dengan keadaan dia ya.
Dengan dia sebagai seorang AKBP.
Itu kan sudah jelas ya.
Aliran dari dugaan.
Indikasinya aliran dari kejahatan asal itu.
Nah, ini harusnya langsung.
Saya berharap Polda Sumut itu langsung.
Melakukan satu berkas.
Berkas perkara di penyidikan ini.
Langsung sekaligus gratifikasi dan TPPU.
Sehingga uang itu ke mana?
Itu adalah TPPU aktifnya.
Diapakan oleh yang bersangkutan.
Yang melakukan kejahatan asal itu.
Siapa yang menerima ini adalah
TPPU pasif juga.
Jadi ini penting sekali.
Perampasannya itu bisa optimal.
Bukan hanya pada si pelaku kejahatan asal saja.
Atau kemungkinan besar juga.
Ada pada orang-orang yang memang pada saat ini.
Menguasai harta kekayaan.
Hasil kejahatan asal tersebut.
Tidak dibuat satu berkas.
Seperti yang tadi Mbak Yenti katakan.
Apakah jika terbukti
Kasus awalnya yaitu gratifikasi.
Justru dapat mengaburkan.
Kasus TPPU-nya, Mbak Yanti?
Ya, terlambat ya kalau.
Kalau tidak sekaligus.
TPPU pasal 75 itu ya harus di.
Harus ditaati ya.
Itu adalah amanat undang-undang.
Yang menyatakan bahwa.
Dalam hal penyidik tindak pidana asal.
Dalam hal ini.
Artinya dari kejahatan asal.
Yang sedang didalami ini.
Kemudian kan itu pasti dilihat.
Hasil kejahatan itu.
Dan ada bukti permulaan.
Bahwa dari rekeningnya mungkin.
Itu berarti sudah ada bukti permulaan.
Tindak pidana pencucian uang.
Penyidik tindak pidana asal.
Berkas penyidikannya itu.
Yaitu kejahatan asal.
Dan kejahatan TPPU-nya.
Dalam satu berkas.
Dan dilaporkan pada PPATK.
Itu amanat pasal 70.
Kalau polisi ya.
Saya berharap sekali.
Karena beberapa kasus.
Banyaklah kasus TPPU-nya.
Dari penyidik polisi.
Itu selalu digabungkan.
Dan itu memang.
Di dalam pendidikan-pendidikan.
Kebetulan saya juga yang.
Memang mengarahnya ke sana.
bahwa pasal tujuh puluh lima
Apalagi menunggu ini inkrah.
Keburu hilang ini.
Jadi tidak ada.
Indonesia bisa dikatakan.
Tidak paham TPPU.
Gunanya Undang-Undang TPPU.
TPPU itu adalah follow up.
Brian, GPPU tidak bisa berdiri sendiri.
Tidak ada kejahatan asalnya.
Adalah hasil dari kejahatan asal.
Aliran dari hasil kejahatan asal.
Kan udah mengalir.
Nah, untuk itu.
Maka segera TPPU digunakan.
Sehingga segera menyita.
Di dalam satu bab.
Satu berkas.
Ke pengadilan itu.
Dua kejahatan sekaligus.
Sehingga nanti pemidanannya juga sekaligus.
Inilah yang lebih menjerakan.
Berbicara mengenai TPPU.
Harus berbicara mengenai.
Harus ada gratifikasi ya.
Itu bisa pakai.
Bahkan TPPU-nya sendiri.
Pembuktian terbalik ya.
Jadi bukan hanya
TPPU-nya sendiri.
Ada di pasal.
Yang sudah di pengadilan itu.
Harta kekayaan yang di.
Persoalkan ini adalah.
Kegiatan yang sah.
Itu yang harus dilakukan oleh.
Kalau jaksa kan.
Harta kekayaan yang dipermasalahkan ini.
TPPU ini adalah berasal dari
Pembuktian terbalik itu artinya.
Anda membuktikan bahwa.
Yang didakwakan oleh
Bahwa ini berasal dari.
Yaitu berasal dari
Hasil yang sah.
Kalau tidak bisa terbukti,
Tidak bisa membuktikan.
Hakim mempunyai mindset.
JPU itu langsung dikuatkan.
Membuktikan bahwa itu berasal dari.
Kegiatan yang sah. Sepertinya.
Yang harus dilakukan.
Dalam LTPPU.
Penegak hukum di Indonesia.